Tim nasional Indonesia terus mempersiapkan diri jelang pertandingan ketiga Piala AFF 2020 melawan juara bertahan Vietnam.
Pertandingan Indonesia melawan Vietnam sendiri akan berlangsung di Stadion Bishan pada Rabu malam.
Namun persiapan Timnas Garuda sedikit terganggu dengan kabar bek muda Timnas Elkan Baggott ada kemungkinan akan absen melawan Vietnam.
Menyusul surat wajib karantina bagi pemain klub Ipswich Town itu.
Baggott wajib menjalani karantina hingga 18 Desember mendatang setelah ia kedapatan satu pesawat dengan penumpang dengan positif COVID-19 varian Omicron.
Saat terbang dari London ke Singapura pada Selasa 7 Desember kemarin.
Menanggapi hal tersebut, Sekjen PSSI Yunus Nusi mengatakan Ketua Umum PSSI telah menghubungi Kedutaan Besar Indonesia di Singapura.
Untuk berkoordinasi dengan pemerintah Singapura dan berharap mendapat bantuan dari panitia AFF dan Federasi Sepak Bola Singapura.
Harapan kami demikian.
Ada diskresi dari pemerintah Singapura terhadap Elkan Balkot.
Kita tahu bersama bahwa Elkan Balkot bersama satu pesawat dengan yang terkonfirmasi positif dari Inggris yang juga langsung dikarantina oleh pemerintah Singapura.
Yang kita ketahui bahwa Singapura memberlakukan aturan ketika ada satu orang pun yang terpapar positif di satu pesawat.
Maka semua penumpang yang ada di dalamnya akan dikarantina di Singapura.
Pertandingan antara timnas Indonesia melawan Vietnam akan menjadi penentu tim yang berhak memuncaki klasemen grup B.
Saat ini baik Timnas Garuda maupun Vietnam sama-sama sudah meraih 6 poin dari dua pertandingan pertama.